Lawatan Presiden keempat negara Eropa pekan lalu meraih komitmen investasi baru sekitar 20,5 miliar dolar Amerika atau sekitar 271 triliun rupiah.
Dari jumlah itu, sebagian besar datang dari Inggris.
Perusahaan asal negeri Ratu Elizabeth memberikan 12 komitmen investasi bernilai total 19 miliar dolar Amerika.
Janji investasi ini di antaranya dari Unilever dan Envivac UK yang berinvestasi di pembangkit listrik tenaga surya dan GlaxoSmithKline di sektor farmasi.
Sementara dari Jerman, janji investasi mencapai 875 juta dolar Amerika.
Di antaranya Ferrostaal yang akan bekerja sama dengan aneka tambang untuk produksi ferronikel.
Selain itu ada kerjasama dengan Siemens dengan perusahaan listrik negara.
Sedangkan dari Belanda menghasilkan 4 komitmen bisnis bernilai
Jerman naik, ya. Inggris turun, nanti akan ditingkatkan lagi karena ada beberapa komitmen.
Komitmen yang akan terrealisasi mulai triwulan 2 ataupun triwulan 3 tahun.